Lu masih bebas. Pak, saya nggak bersalah, Pak.
Tenang aja. Gue akan bantu bebasin lo dari sini.
Gue akan cari pengacara yang bagus, oke?
Tapi nggak ada upah ya.
Apa-apaan sih?
Rai, buat lo apa pun itu gratis.
Ya udah deh, yuk kalau gitu barengan aja.
Soalnya aku juga masih mau nganterin kamu.
Kok jadi dua-duanya nganterin aku sih?
Ya gak apa-apa lah, Ray. Aku cuma takut kamu kenapa-napa aja di jalan.
Soalnya anak BC juga udah nganggap Bang Kobar.
Jadi itu bisa bahaya buat kamu.
Dan ya mereka bisa aja macem macem sama kamu gara gara kamu sendirian.
Ya kan? Gak ada yang tahu juga.
Lagian sebagai calon kakak buat kamu, ya kan aku harus bisa mastiin.
Kalau calon adiknya ya baik-baik aja sampai rumah.
Yaudah kalau gitu dianterin berdua kayaknya lebih baik deh.
Nih, ambil tuh.
Barang-barang di mobil.
Madam, wait ya. Sebentar, wait.
Wait, what, wait, what melulu.
serangguh di sana
Pikaseubeuleun pisan.
Komeng dibawa-bawa.
Pelawak Komeng teh.
Atuh kalau tidak bisa bahasa Inggris mah sudah.
Gak tahu orang lagi bete.
Lagi bete bingit, you know.
ami kenapa sih
Kenapa sih akhir-akhir ini bete-bete terus deh?
Biasanya kalau pulang dari mana-mana selalu ceria, senyum-senyum.
Bagaikan ditusuk.
Tarik nafas.
Tarik nafas dulu.
Tadi teh mami ketemu gebetan.
Mami, si Akang Ewok.
Tapi ternyata dia sama calon.
Sebenarnya si teh pahit aya deui di ditu.
Iya, teh pahit saking pahitnya dilepeh.
Terus teh mami teh sudah berhasil sebenarnya.
Membawa akang jauh-jauh dari si calon.
Lagi jalan-jalan di parkiran.
Mami teh sudah bercerita panjang.
Pisan tentang sebuah hubungan yang romantis.
Soal jodoh yang misterius.
Yang banyak yang lain mah sering.
Hubungan bertahun-tahun putus.
Kita bisa kenal 2-3 hari bisa jadi jodoh gitu.
Kirain si Akang ewok ngadenge.
Begitu mami turning.
Akang Ewok sudah ganti jadi tukang parkir.
Nu giginya tinggal dua.
Gitu si Akang Ewok.
Kok bisa berubah sih, Mam, jadi kamu?
Oge geningan si Akang bisa raib gitu aja.
Ya udah pokoknya mami kalau emang mami cinta sama dia.
Mami suka sama dia.
Mami jangan nyerah dong.
Mami terus kejar dia.
Mami pepetin terus.
Yang mau nyerah saha?
Gak bakalan nyerah.
Tapi yang pasti mah kudu ada perjuangan ekstra ieu mah.
Ekstra kurikulum perjuangan.
Kalau begitu semangat, Mam.
Jangan nyerah, oke?
Semangat tetep aja.
Udah, jangan ngomel-ngomel terus.
Haus, ambilin minum atuh ah.
Udah, si Jeje mah udah lagi asik sama mobil.
Sakit hati tuh bikin haus.
Hmm.
Ya, sok ambil minum daripada ketawain mami melulu.
Kamu katanya cuma nganterin.
Kamu ke Bandung atuh eh?
Kamu tuh ditanya.
Mana tadi di telepon handphone gak aktif.
Baunya. Eh, bukannya legek saya teh, handphone saya teh habis baterai euy. Jadi lowbat.
Tapi saya teh sekarang teh berasa dicas, bersemangat.
Maksudnya naon deh?
Maksud kamu semangat apa, Jurik?
Eh, dengekeun Dadang. Ya, si Teh Iya teh ya baru putus sama tunangannya.
Kasihan atuh si Nadia ya. Bisa putus sama Hariman.
Dadang cemburu euy, can boga kabogoh. Bener, Wak.
Pisan, Wak, bener pisan, Wak.
Kita rayakan atuh.
Sudah lamaran atuh.
Mah cemburu nya.
Ini brother aku. Ini brother kita sedang bahagia. Kita rayakan dengan goyang.
Pak.
Kasihan saya sama dia.
Kami sengaja menginterogasi saudara Alex sendirian.
Karena saudara Alex adalah ketua dari klub Black Cobra.
Jadi Anda harus bertanggung jawab atas semua kelakuan anak buah Anda.
Saya ngerti, Pak.
Tapi kejadian yang dilakukan oleh teman saya benar-benar tidak tahu.
Anda jangan berbohong.
Ini bisa memberatkan Anda.
Tapi memang saya nggak tahu, Pak.
Oke, kalau gitu informasi apa yang Anda bisa berikan kepada kami?
Jadi begini Pak, saya akui.
Selama ini anak-anak Black Cobra bermusuhan dengan geng anak jalanan.
Dan selama itu pula dari kedua belah pihak saling ngerjain satu sama lain.
Nah, dalam kasus mobil ini, mungkin anak-anak Black Cobra terlalu kesal dan emosi sama geng anak jalanan.
Makanya mereka ngerjainnya terlalu berlebihan.
Jadi.
Sebenarnya saya benar-benar tidak tahu kalau teman saya membuat mobilnya Pak Bey blong.
Apa alasan teman Anda ngerjain mobilnya Pak B?
Mungkin mereka ngerjain mobilnya Pak Be karena Pak Be itu papinya Reva.
Dan Reva juga dari geng anak jalanan.
Bahkan dia pacaran sama Boy.
Asal Bapak tahu, selama ini Boy selalu membuat saya dan anak-anak Black Cobra lainnya menderita.
Dia itu juara MMA, makanya dia belagu.
Ringan tangan, dikit-dikit main hajar.
Suka kebut-kebutan di jalanan.
Jadi wajar kalau anak-anak Black Cobra kesal sama dia.
Atas dasar keterangan Anda, kami akan lakukan proses lebih lanjut.
Berdasarkan kamera CCTV yang kami dapat.
Hanya ada satu orang yang kami tangkap.
Yaitu Gary. Baik.
Lainnya boleh dibebaskan.
Baik. Jadi yang lain gimana?
Silakan bebaskan. Laksanakan, Dan. Baik. Terima
Kasih atas keterangannya, Pak. Terima kasih.
Kalian semua dibebaskan.

Lo tenang aja.
kalian semua dibebaskan
Gue akan.

Persis.
Wak, biar santai lu, Wak. Nih sambil bikin laporan. Ini lagi bikin.
Laporan untuk minggu depan yang dibelanja.
Dua.
Ya, akhirnya ada.
Si Neng iya.

Pesta besar-besaran lah buat si Dudung.
Cuma kasihannya udah baca Fatihah, batal.
Tapi itu juga kalau saya ada uangnya.
Soalnya begini, Mak.
Ini sejarah dunia bikers ya.
Kalau saya punya uang, ya, saya mau ngerayain kamu sama Neng Iya, ya.
Soalnya kamu bagaikan Beauty and the Beast.
Buruk dan cantik. Ya.
Si buruk dan si cantik.